Afwan, Lilis mau jangan nakutin Ayu dong. Siapa juga yang nakutin?
Tuh, tuh, tuh. Tuh, pohonnya goyang-goyang tuh. Tuh. Lilis.
Pokoknya celengan kita nggak boleh kalah daripada Haikal.
Kita bikin celengan itu harus yang paling bagus.
Berpikir. Indonesia. Berpikir. Oh iya. Kita harus kalian tuh Haikal sama.
Dodot biar kita dapat uang 100.000.
Aku punya ide. Gimana kalau kita bikin celengannya dari kaleng aja?
Biar celengan kita tuh bagus, rapi, dan kuat.
Dan sekarang tugas kita adalah mencari kaleng-kaleng itu.
Dot, gimana kalau kita buat celengannya dari bambu aja?
Ih, susah amat sih. Tinggal bikin dari kertas aja kan udah cari.
Ya Allah, Dot, itu mah gampang dirobek sama maling sama soblon.
Ah, Dot, aku punya ide. Gimana kalau misalkan celengan kita pakai kaleng?
Tapi jangan kaleng bekas. Kaleng masih itu yang baru.
Itu trio bemo pada ke mana sih?
Kayaknya ke dapur deh, Dot. Ayo kita duluan.
Siti sama Pade.
Yaudah, cepetan kita cari bahan yang cocok buat celengan kita.
Aku pengen lihat.
Ini keren nih.
Tinggal kasih gambar doang di sini.
Ini sih bagus ya.
Ini bisa dirobek-robek tuh.
Kalau misalnya didesain gitu, dibolong.
Langsung jadi celengan. Nah.
Kalau nggak kita kasih aja motif karton di sini.
Iya, pokoknya kita udah dapet deh, Dot.
Ini punya Lepasin.

Ini kalian kenapa sih kok pada main rebut-rebutan tepung segala?
Ini juga yang udah pada gede, Pakde, Positi, malah ikut-ikutan bukan ikut nasihatin.
Yang ikut ikutan siapa, Pak Ustadz?
Saya misahin, tiba-tiba klepok, klepok, klepok, jadilah seperti.
Saya itu tadi kena tempat yang peletok banget pala.
Saya. Kita jadi korban, Pak Ustadz.
Dengerin ya, Rasulullah tuh mengajarkan kepada kita tidak boleh menghambur-hamburkan makanan.
Karena itu namanya tabzir, pemborosan.
Jadi kan tepungnya semua pada mubazir.
Nggak boleh ya lain kali ya.
Semua dengerin, nggak boleh kayak gini lagi ya.
Ya udah, sekarang kalian semua beresin ya.
Baju kalian juga dibersihin tuh ya. Paham tuh?
Nah, ini.
nah ini beres lagi
Barang-barangnya udah siap.
Ini bahan buat bikin celengan ya?
Ih, masa bikin celengan dari bahan plastik bekas gitu.
Kan biar.
Amalia, kamu kalau ketawa itu nggak usah berlebihan.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kalau ketawa aja itu tidak pernah berlebihan.
Ya udah, terserah aku dong.
Ini mulut siapa?
Mulut aku kan.
Ya terserah aku dong mau ngomong apa aja.
Nih, kalian tuh denger ya.
Kalau aku tuh biasanya nabung itu di bank.
Bekas plastik kayak gini.
Ih, bisa-bisa ya uangku yang warna merah, biru, kuning, hijau.
Itu ntar jamuran.
Kok bisa ada di jemuran?
Afwan, Lilis mau jangan nakutin Ayu dong.
Siapa juga yang nakutin?
Tuh, tuh, tuh.
Afwan, ternyata itu cuma kucing.
Iya nih, Lilis juga capek. Istirahat dulu yuk.
Ah, hantu yang tadi itu beneran atau bohongan sih?
Kayaknya sih ya gitu deh.
Soalnya kan kamu lihat aja deh.
Mukanya tuh putih semua gitu.
Ya gitu deh.
Suara siapa tuh?
Tidak tahu deh.
Ini tuh haidot.
Haikal dan Dodot.
Bukan hantu sembarangan.
Bilang dong dari tadi.
Pasti kalian tuh sengaja ya buat takut-takutin kita berdua.
Kelebatan tiba-tiba.
Itu buktinya muka kalian putih-putih.
Gara-gara kita tuh ngebantuin Pakde.
Makanya jadi putih nih.
Pasti kamu mau pulang ya?
Aku mau pulang ke rumah.
Makanya diantar sama Ayu.
Ya udah, Lis.
Kita berdua aja nganterin kamu.
Ayo, mendingan kamu tidur aja.
Nanti kita minta izin Pak Srikiti biar kita anterin.
Ayo balik dulu ya ke kamar.
Silahkan Ibu Lilis.
Celengannya dibikin motif apa ya?
Bentuknya apa ya, Dok?
aku juga bingung
udah calen lagi
Ini lagi pada bikin apa?
Mungkin ada yang Ustadz bisa bantu?
Betul banget, Ustadz.
Kami tuh lagi bingung ini celengannya bentuk apa yang paling bagus.
Biar Ustadz bantuin ya.
Insya Allah Ustadz bisa bantu kalian dengan baik dan bagus.
Untuk yang pertama, ini kan masih jelek.
Nah, kalian bungkus nih sebagai warna dasarnya.
Nanti yang lebih kalian gunting nih.
Ini kalian lem biar nempel ya.
Nah, selanjutnya kalian boleh tambahkan di sini.
Udah, sekarang dikerjain.
Banget sih nih.
Banyak banget daun-daun keringnya.
Kok kardus bisa gerak gerak sendiri?
Ini kardus ketiup angin.
Apa jangan-jangan ada ularnya?